Saksikan film Kamu Tidak Sendiri 17 Februari 2022. Tapi ngomong-ngomong, rumah Bapak yang mana? Tuh, nomor 4 dari rumah Pak RT. Ya udah deh, Pak.
Beli daun pisang lagi, tuker abon ayam ama abon. Tapi ada apaan sih, Be? Mak lu di mana? Maknya Tati. Mertua lu. Ya ada di rumah.
Rumahnya kali. Yaudah kalau gitu lu antar gua sekarang ya. Ojak mau ke pasar.
Pasar. Eh, Jak, pasar kan ada yang sampai malam. Mertua lu belum tentu ada. Ya. Ya udah. Lah, muka lu ngapa depan gua? Babe yang salah ngadep. Duh, depannya di sono. Iya. Aduh, ada-ada aja sih. Udah. Dari mana?
Cuy? Mau tahu aja lu. Eh cuy, bukan aku aja yang pengen tahu. Tisna juga pengen tahu, ya kan, Tis? Saya mah enggak. Mau tahu aja lu. Bukan aku aja kok yang pengen tahu. Tisna juga ya kan, Tis? Tisna nggak mau tahu kok. Saya mau tahu kok. Emangnya isinya apaan, Pur? Mana gue
Tahu. Kata bapak saya, kalau barang yang nggak jelas kayak gini, kita harus hati-hati. Siapa tahu isinya barang narkoba.
Jangan nakut-nakutin gue gitu dong. Cuy, mukanya update status. Lucu itu kalau ngelihat muka cupu ketakutan. WK WK WK. Biarin.
Aja. Tuh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Stop, stop, stop, stop, stop, stop. Kenapa sih, Be? Lu kesel sama gua? Kagak. Lah kalau lu kagak kesel ngapa motor lu kupat, kepot, kupat, kepot gitu? Lu mau gua mati? Astagfirullahaladzim, kagak, Be.
Baguslah, gue juga kagak mau mati pakai motor lu.
Malu gua sama anak cucu.
Ojak, jadi kagak nuker belanjaannya?
Boro-boro. Tadi di jalan ada yang cegat, ada yang mau ketemu sama emak.
Eh, Babe, kebetulan.
Kebetulan ketemu gua.
Kebetulan saya mau pulang.
Udah be ah, saya mau ke pasar dulu.
Lah, gua ditinggal sendirian.
Apa.

Nih. Pur.
Kata bapak saya, kalau bukan hak kita, kita gak boleh ngambil.
Apa gue titipin Pak RW aja kali ya?
Tapi tadi saya lihat Pak RW sedang berantem sama istrinya.
Pasti dia nggak suka kalau digangguin.
Tapi kan belum tentu sama RT nya sama RT kamu.
Dari tadi lu nalu-naluin gue terus.
Pur, ya udah, kamu bawa pulang aja.
Kalau gue bawa pulang, berarti gue gak dengerin kata-kata bapak lu.
Saya minta maaf sudah terlambat datang.
Saya menghukum diri sendiri, Bos.
Terus seperti apa, Bos?
Berdiri yang tegap.
Bukan ngadep ke situ.
Sekarang tangan lo ke depan.
Gimana? Sudah sampai belum paket saya?
Itu dia, Pak.
Saya udah keliling-keliling.
Katanya Jalan Anggrek 5.
Jalan Anggrek cuma sampai.
Jalan Anggrek 2 nomor 5.
Bukan Anggrek 5 nomor 2.
Jadi kebalik nih.
Kalau gitu saya minta ongkos tambahan lah.
Cuma segini doang nih, Pak.
Kan alamat udah jelas.
Tuh, nomor 4 dari rumah Pak RT.
Yaudah deh, Pak.
Apa benar ini rumahnya Bu Heni Purwacaraka?
Yang salah apanya, Bu?
Bu Aningsih udah pindah.
Yang bener, Bu.
Kamu gak percaya saya?
Kalau percaya ya udah sana.

sepertinya situ haus
masih ada yang mau
Saya, bos. Bos, maafkan saya.
Bukan saya, Bos.
Cuy. Apa? Aku.
masih ada yang mau
Situ gak? Seperti.
Situ haus. Enggak. Haus ah.
Kalau situ nggak beli es dawet aku.
Aku bakal diketawain sama Kopendakar.